Aku juga sebenarnya tidak setuju dengan perlakuan juragan.
Tapi aku tidak bisa berbuat apa-apa.
Kamu sudah cukup banyak membantu kami, Sendu.
Tapi aku tidak bisa menolong temanmu.
Dedan, kenapa lagi dengan dia?
Iya, dia di penjara.
Dia tadi berbuat ulah lagi.
Selalu nggak sabaran.